Diduga dikarenakan naiknya harga tiket pesawat hingga jalur transportasi darat yang semakin lancar.
Pengelola Bandara Internasional Juanda Surabaya mengaku kehilangan 10.000 penumpang perharinya sejak Januari 2019 hingga April 2019.
Tidak hanya sampai di situ, hampir semua maskapai penerbangan domestik dan internasional mulai mengurangi jam operasional. Inilah kondisi Bandara Internasional Juanda Surabaya pada Kamis pagi hingga sore yang tampak lengang, tidak dipenuhi oleh
Penumpang hingga 10.000 penumpang per hari yang terjadi sejak Januari 2019 hingga April 2019 ini. Biasanya pergerakan penumpang mencapai 55.000 per hari, namun saat ini berkurang menjadi 40 sampai 45.000 penumpang per hari.
Tidak hanya sampai di situ, akibat berkurangnya para penumpang ini,
Maskapai penerbangan domestik dan 12 maskapai penerbangan internasional mengurangi jadwal penerbangannya.
Terkait berkurangnya jumlah penumpang ini, pengelola Bandara Internasional Juanda Surabaya menduga.
Dikarenakan tiket pesawat yang masih tinggi dan jalur transportasi darat yang semakin lancar.
Jadi memang sejak awal tahun hingga bulan April.
Menurut pengamatan kami di lapangan memang terjadi penurunan.
Baik itu jumlah penumpang maupun pesawat.
Rata-rata adalah 10.000 pergerakan penumpang per hari.
Beberapa maskapai yang akhirnya memutuskan untuk no ops atau tidak beroperasi.
Pihak Bandara Internasional Juanda Surabaya berharap.
Keadaan ini akan membaik dan kembali menghidupkan perekonomian yang ada di kawasan bandara terbesar ini.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.